Timnas Indonesia U19 tampil impresif di laga terakhir Piala AFF U19.
Dengan melumat Myanmar 5-1 di Stadion Patriot Candrabaga, Bekasi, Jawa Barat, Minggu malam.
Meski menang besar, skuad Garuda Nusantara gagal lolos ke semifinal Piala AFF U19.
Karena sistem head to head yang diterapkan AFF.
Sistem itu membuat Vietnam dan Thailand yang bermain seri satu sama di Stadion Madya Senayan.
Usai laga, pelatih Sinteyong mengungkapkan kekecewaannya.
Meski tampil paling impresif di grup A dengan mencetak 17 gol dan hanya kemasukan 2 gol.
Timnya gagal melaju hanya karena sistem head to head.
Mantan pelatih timnas Korea Selatan ini merasa aneh dengan sistem yang diterapkan AFF.
Mengingat sistem head to head sudah tidak digunakan lagi.
Dalam turnamen-turnamen yang digelar FIFA maupun AFC. 스포츠란 것은 페어플레이가 상당히 중요한데 뭐 베트남이나 태국이 우리 인도네시아를 상당히 많이 무서워하지 않았나. 그렇기 때문에 서로가 비기면서 우리가 못 올라오게 했는 데 있어서는 너무나 기분이 안 좋다. 그런 것은 앞으로도 없었으면 좋겠고.
Sementara Ketua Umum PSSI Muhammad Iryawan.
Juga mencurigai adanya main mata antara timnas U19 Vietnam dan timnas U19 Thailand.
Pada pertandingan yang berakhir seri 1 sama.
Pria yang akrab disapa Iwan Bule ini mengaku sempat menyaksikan pertandingan Vietnam melawan Thailand.
Menurutnya, kedua tim terlihat enggan memenangkan pertandingan.
Tapi memang aturannya yang membuat akhirnya kita tidak bisa lolos.
Saya tidak bisa menilai permainan Thailand dengan Vietnam, silakan Anda nilai.
Karena saya tidak enak kalau bicara.
Tapi dari permainan dari pertama 30 menit 45 menit pertama itu sudah kelihatan.
Termasuk tadi sudah menit ke 70 pun bola hanya di tengah, tengah aja putar-putar.
Saya tidak bisa bicara apa-apa, silakan Anda nilai aja.
Yang jelas saya kecewa terhadap penampilan itu.
Harusnya mereka bermain fair play menurut saya.
Kapten Timnas U19 Muhammad Ferarri mengaku kecewa timnya tak mampu lolos ke semifinal Piala AFF U19.
Ferrari sedikit menyesalkan timnya tak mampu meraih kemenangan pada laga melawan Vietnam dan Thailand.
Dari saya yang kemarin dari Thailand lawan Vietnam ya.
Dari saya sendiri ya menyesal pasti ada.
Karena kami semua ini bermain baik, tapi kembali lagi dengan hasil yang kurang beruntung di depan.
Kalau kita bikin skor atau apa.
Meski gagal lolos, Ferrari merasa ia dan rekan-rekannya bermain baik.
Kebobolan 2 gol.
Diego Basro.
Probokus Hartoyo.
Bekasi, Jawa Barat.